Erick Thohir resmi terpilih sebagai Ketua Umum PSSI yang baru lewat kongres luar biasa yang berlangsung hari ini.
Sang Menteri BUMN sukses mengalahkan Ketua DPD Lanyala Mataliti.
Sementara Menpora Zainuddin Amali gagal menjadi wakil ketua umum.
Yunus Nusi dan Ratu Tisha yang terpilih menjadi wakil ketua umum.
Erick Thohir resmi menjadi Ketua Umum PSSI terpilih untuk periode 2023-2027 menggantikan Iriawan.
Erick Thohir menjadi Ketua Umum PSSI usai mendapatkan 64 suara dalam Kongres Luar Biasa atau KLB PSSI di Hotel Shangri-La, Kamis.
Erick Thohir mengalahkan tiga pesaing lainnya dalam perburuan kursi nomor 1 di PSSI.
Erick Thohir mendapatkan 64 suara, sedangkan LaNyalla Mattalitti mendapatkan 22 suara.
Usai terpilih, Erick menjelaskan akan mendorong perubahan statuta dengan memperbesar angka keterwakilan perempuan di dunia sepak bola nasional.

Match fixing.
Nanti kita coba tawarkan aturan siapa yang main, kita sepakati gitu. Tunggu tanggal 19.
Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka memberikan ucapan selamat kepada Erick Thohir usai terpilih menjadi Ketua Umum PSSI.
Gibran yakin Erick mampu membawa perubahan di tubuh PSSI menjadi baik.
Dan saya yakin dengan pengalaman beliau ya, pengalaman beliau memegang klub-klub bola di luar negeri.
Prestasi beliau dan juga selama ini menjadi Menteri BUMN, saya yakin.
Di PSSI ke arah yang lebih baik lagi.
Meskipun banyak PR saat ini di tubuh PSSI termasuk kasus tragedi Kanjuruhan.
Gibran yakin Erick mampu mengatasinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.